Kamu ngapain sih, Ra, nanyain masalah ini?
Non kok tadi ke kampus sendirian nggak bilang-bilang sih, Non?
Tadi aku cari-cari Non ke mana-mana, aku sempat panik, Non.
Aku permisi dulu ya. Aku udah janji sama dosen.
Iya, ibu aku yang bilang sendiri.
Ibu, aku yakin banget kalau ayahku memang udah meninggal.
Makanya pembongkaran makam itu nggak jadi.
Nggak usah bahas masalah ini.
Ibu aku ngelarang banget buat aku ngomongin masalah ini.
Kalau dia tahu dia bisa marah banget sama aku.
Ya lagian kalau memang ayahku udah benar meninggal.
Biarin aja lah dia tenang di sana.
Padahal laki-laki itu jelas-jelas bukan ayahnya Rizky.
Tapi aku gak enak cerita lebih lanjut ke Amira.
Karena dia sendiri bilang.
Dia nggak mau bahas itu.
Dan ibunya yakin ayahnya udah meninggal.
Kalau ayahnya Amira itu udah meninggal.
Laki-laki itu siapa? Dan
Dan kenapa dia juga kenal dan ingat soal mama?
Kok kamu ngelamun gitu sih, Ra?
Kalau kamu dan mama kamu udah yakin kalau ayah kamu udah meninggal.
Tapi boleh nggak, Mira?
apa kebenaran kamu
Kebiasaan dan kesukaan ayah kamu.
Kebiasaan ayahku ya.
Ayahku itu selalu minum kopi setiap jam 5 sore.
Tapi kamu tahu nggak, dia tuh bikin kopinya lucu banget.
Jadi dia taruh susu kental manis ke dalam gelas.
Terus dia seduh pakai air panas.
Habis itu dia baru tuangin 2 sendok kopi ke gelas itu.
Kalau bikin ayah kopi.
Kopinya dua.
Lucu banget sih bikinnya ya.
Kalau nggak aneh, bukan ayah.
Man, kamu ingat-ingat ya cara bikin kopi susu kesukaan aku.
Pertama kamu tuang dulu susu kental manisnya.
Kamu tuang air panas.
Jadi kamu seduh dulu.
Baru kamu kasih 2 sendok kopi bubuknya.
Kok aneh sih, Non?
Selain mie rebus dengan kuah sedikit dan telur setengah matang.
Cara bikin kopi kesukaan ayahnya Amira.
Juga sama dengan aku.
Terus tiap pagi.
Aku harus bikin ayah aku nasi goreng.
Sedikit garam, sedikit merica.
Karena ayahku suka banget nasi goreng kayak gitu.
Garam sedikit.
Ini nasi goreng sesuai kesukaan Non.
Garam sedikit dan merica sedikit.
Terus satu lagi, Ra, kebiasaan ayahku ya.
Dia tuh kalau lagi baca,
Dia suka nepuk-nepuk pipinya gini.
Ayah ini kebiasaan deh.
Kalau lagi baca pasti nepuk-nepuk pipi.
Ini namanya lagi serius, sayang.
Kamu ini kebiasaan deh, Zahira.
Setiap kali kamu lagi baca serius kayak begitu,
Pasti kamu nepuk-nepuk pipi kamu sendiri.
Nurun dari siapa sih ini sebenarnya?
Meskipun kita tidak pernah bersama-sama.
Tapi Om ini adalah ayah kandung kamu.
Itu nggak mungkin.
Kenapa kebiasaan ayahnya Amira?
Itu mirip banget sama aku.
Apa laki-laki itu memang ayahku?
Papa ternyata bukan ayah kandung aku.
Sama Pak Prabu.
Ibu Aini juga enggak.
Mungkin Zahira mirip sama kakek nenek.
Gimana kalau semua itu benar?
Kamu ngapain sih, Ra, nanyain masalah ini?
Non kok tadi ke kampus sendirian nggak bilang-bilang sih, Non?
Tadi aku cari-cari Non ke mana-mana, aku sempat panik, Non.
Aku permisi dulu ya.
Saya
Sih, Man?
Ya Allah, Papa kenapa, Pa?
Ya.
Darahnya banyak banget, Pa.
Enggak apa-apa kok, ini sepertinya mulai berhenti.
Papa ambil obat merah sama pembalut luka dulu di kamar ya.
Terima kasih ya, sayang.
Sudah tolongin Papa.
Ntar kita makan duriannya ya.
Jangan sampai ada yang tahu.
Kalau Mesya sudah memaksa kamu untuk melakukan tes DNA.
Waktu itu aku dan papa kan sama sekali nggak lihat hasil tes DNA aku itu.
Bagaimana kalau ternyata hasilnya aku memang bukan anaknya papa?
Aku harus cari tahu.
Aku harus cari tahu.
Aku ini anaknya papa atau bukan?
Uangnya.
Ini uang yang buat nyicil komputer yang waktu dirusakin sama om saya itu.
Baiklah, tunggu sebentar ya.
Aku kan udah ada sedikit uang sejak jadi supirnya Rizky.
Paling enggak, aku bisa cicil bayar ganti rugi komputer rumah sakit.
Sambil ngumpulin uang untuk ganti rugi ke Bu Leni.
Biar aku nggak kebanyakan utang.
Itu kan Zahira.
Jadi bisa ya, Pak?
Ngetes DNA saya dengan darah yang ada di tisu ini.
Saya ingin tahu apakah Zahira.
Kamu ngapain di sini, Ra?
Sepertinya bisa, Bu.
Biar saya cek dulu ya.

Kan lebih komplit.
Aku mau beli obat. Rumahnya di rumah.
Aku nggak sakit.
Amira, aku baik-baik aja.
Aku ke sini cuman mau beli. Aku ke sini cuman mau beli. Zahira?